Masih dari Surabaya, lepas dari genggaman orang tua, seorang bocah terjatuh hingga jarinya terjepit eskalator di pusat grosir Surabaya.
Beruntung tangan sang bocah dapat diselamatkan dan mendapat perawatan medis.
Ev, balita berusia 3 tahun menangis histeris menahan rasa sakit pada jari tangan kanannya saat dirawat tim medis Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Jari tangan kanan EV mengalami luka lecet setelah sebelumnya terjepit ruas eskalator di pusat grosir Surabaya kawasan Dupak, Surabaya.
Peristiwa ini terjadi saat
Ev bersama ibu dan neneknya hendak menuju ke tempat parkir usai berbelanja dengan menuruni tangga eskalator dari lantai 2 ke lantai 1.
Di atas eskalator, korban turun dari gendongan dengan meloncat.
Naasnya, Ev terdorong pengunjung lain yang terkejut hingga semua jari kanannya terjepit ruas eskalator.
Awalnya itu dia bukan karena dia didorong, tapi dia loncat.
Karena dia pas mau loncat, mau yang ke.
Terakhir itu, eskalator terakhir, ternyata tidak sampai.
Akhirnya dia terduduk, yaitu jarinya.
Dia terduduk baru ada ibu di belakangnya.
Jadi ke apa namanya kesenggol apa.
Dia kesenggol.
Masuk gitu ceritanya.
Saat ini, petugas kepolisian sektor Bubutan masih meminta keterangan saksi dan orang tua korban.
Saya menghimbau kepada orang tua agar lebih berhati-hati dan mengawasi.
Putra-putrinya, terutama pada saat menuruni eskalator atau naik eskalator ataupun menggunakan lift.
Peristiwa ini sendiri merupakan kejadian kedua kalinya di pusat grosir Surabaya saat kondisi mal penuh pengunjung.
Untuk itu, petugas mengimbau agar orang tua tak lalai dalam pengawasan saat mengajak anak berbelanja di pusat perbelanjaan.
Francisca Wijaya, Surabaya.